Ratusan ibu-ibu di Kabupaten Lombok Timur melakukan senam Zumba tanpa masker dan jaga jarak menjadi viral di media sosial.
Aparat kepolisian Polres Lombok Timur memanggil panitia penyelenggara untuk dimintai keterangannya.
Panitia penyelenggara senam Zumba ibu-ibu yang viral di media sosial Facebook ini kabur saat dimintai keterangan oleh sejumlah wartawan.
Panitia tersebut dipanggil oleh aparat kepolisian Resor Lombok Timur Senin siang.
Ratusan ibu-ibu diketahui menggelar senam Zumba tanpa masker dan tanpa jaga jarak pada hari Minggu lalu di sebuah gedung di Kabupaten Lombok Timur.
Video dan foto mereka viral di media sosial Facebook milik Yuda Milia.
Petugas gabungan kepolisian, TNI, Satpol PP kemudian melakukan pengecekan ke lokasi.
Namun acara sudah selesai.
Jadi intinya mereka kucing-kucingan lah.
Oleh sebab itu kami langsung cek dan kami.
Panggil penyelenggaranya dan kami lakukan penindakan sesuai dengan prosedur hukum.
Dan dalam hal ini ranahnya adalah pihak Pemda ataupun Satpol PP.